Puluhan meter kubik sampah nampak menggunung di bibir aliran Kali Ciliwung.
Di pintu air Manggarai pada Selasa pagi.
Meski sebagian sampah sudah mulai dibawa ke dalam truk,
Tumpukan sampah masih ada yang terlihat menumpuk.
Menurut petugas PUPK Badan Air, meski belum berstatus siaga,
Air mulai naik dari ketinggian normal 600 cm hingga kini di ketinggian 750 cm.
Sebanyak 36 meter kubik sampah yang ikut terbawa arus air.
Telah berhasil dievakuasi menggunakan 3 alat berat.

Sementara itu sejumlah pemungut sampah botol plastik.
Menyortir tumpukan sampah di pintu air Manggarai Selasa pagi.
Satu persatu botol dan gelas plastik yang menjadi satu dengan tumpukan kayu dan styrofoam bekas.
Dipilih dan diambil menggunakan tangan.
Mereka mengumpulkan botol dan gelas plastik bekas.
Untuk kemudian dibersihkan dan dimasukkan ke dalam karung berukuran besar.
Salah satu seorang pemulung bernama Ade.
Dini hari demi mengumpulkan sampah plastik.
Ade mengaku mendapat berkah tersendiri dari banyaknya sampah di pintu air Manggarai.
Iya, kalau semua dikerjain ya dapatlah.
Kira-kira buat makan, buat yang lain masih bisa.
Berapa, Bu, uang yang dia dapat biasanya, Bu?
Ini kalau lagi banyak sampahnya.
Kalau lagi sedikit?
Kalau daging sedikit ya kalau memang mau ditimbang ya ditimbang.
Kalau enggak ya enggak.
Tingginya curah hujan di kawasan Bogor membuat aliran air di Sungai Ciliwung meningkat dan membawa sampah.
Sampah diperkirakan masih dapat bertambah.
Mengingat masih tingginya curah hujan di kawasan hulu Sungai Ciliwung.
Gali Putra Pamungkas, Jakarta.